Ratusan pengemudi Gojek online akan melakukan demonstrasi di sejumlah titik hari ini.
Kepolisian daerah Metro Jaya memastikan menyiapkan 300 personelnya.
Untuk mengantisipasi hal yang tidak diinginkan selama demonstrasi berlangsung.
Seperti dikutip dari laman detik.com, diperkirakan ada 200 pengemudi Gojek online yang akan melakukan demonstrasi.
Sebelumnya beredar pesan agar menghindari sejumlah titik yang berpotensi terjadi kemacetan.
Akibat aksi para pengemudi Gojek online.
Lokasi tersebut di antaranya kawasan Kemang, Antasari, Cilandak, dan TB Simatupang.
Sementara itu sekitar 200 anggota Polda Metro dan Polres Jakarta Selatan.
Berjaga di depan kantor pusat manajemen Gojek di Jalan Kemang Selatan, Jakarta Selatan.
Pihak manajemen Gojek juga belum bisa dimintai keterangannya terkait aksi unjuk rasa tuntutan dari pengemudi.
Dari informasi di lapangan, manajemen meliburkan kegiatan operasional karyawan kantornya.